Tim SAR ke rumah sakit.
Miko, kamu jangan diem aja, jawab Mama.
Sebenarnya ada apa dengan Bella?
Apa mereka punya berita baru tentang Bella, Iko?
Iya, tadi dokter minta Iko untuk
Dan ternyata benar itu.
Saya gak mau melewati jalan ini.
Kita harus ngeliat ke sana untuk memastikan.
Kalau itu jasadnya Bella atau bukan.
Ya, kita sama-sama berharap.
Itu memang bukan jasadnya Bella.
Enggak, Siti.
Kamu gak ngerti.
Kalau saya harus jalan di jalan yang sama.
Di mana saya harus mengidentifikasi jasad suami saya.
Saya nggak mau hal itu terulang lagi.
Aku nggak akan percaya.
Aku nggak akan percaya kalau Bella sudah meninggal.
Sebelum aku melihat langsung jasadnya.
Kok.
Aku ada di mana?
Ini di mana?
Ah.
Gak mungkin.
Itu bukan Bella.
Gak mungkin itu Bella.
Aku percaya itu bukan Bella.
Sebaiknya kita lakukan tes DNA.
Gara-gara tes DNA.
Kamu mengusir Bella dan Siva dari rumah kamu.
Kamu tahu, Afif.
Bella itu sangat menderita.
Dia begitu mencintai kamu dengan tulus.
Tapi apa yang kamu lakukan sama Bella?
Kamu ragukan cinta Bella.
Lebih baik sekarang kamu pergi dan tinggalkan kami, Afif.
Muka itu nggak bisa kita kenali.
Dan belum tentu itu adalah Bella.
Aku masih yakin.
Bella masih hidup.
Jangan, Viv, jangan.
Lebih baik sekarang lo pergi dari sini, Viv.
Pergi dari sini.
Kamu.
Di mana Bella?
Kenapa dia sampai
Terjun ke sungai deras itu ya?
Jangan bawa anak aku.
Kenapa kamu malah kasih Syifa sama mereka?
Hah? Harusnya kamu tuh bantu ngelindungin Siva, bukan malah kasihin ke mereka.
Siva dikasih ke mereka.
Tadi Tante Sylvia dan Cynthia datang ke sini, Ma.
Dan mereka merebut Syifa dan membawa Syifa pergi.
Enggak, Syifa gak boleh dibawa sama mereka.

Aku sudah berusaha untuk mencegah dan melarang mereka, Ma.
Tapi mereka memaksa dan mendorong aku.
Nur, alasan kamu.
Kenapa kamu dipanggil tim SAR ke rumah sakit?
Miko, kamu jangan diem aja, jawab Mama.
Sebenarnya ada apa dengan Bella?
Apa mereka punya berita baru tentang Bella, Iko?
Iya, tadi dokter minta Iko untuk mastiin lagi jasad itu, mah.
Dan ternyata benar itu jasad Bella.
Dan ternyata benar itu jasad Bella.
Mungkin, Iko.
Baju yang dipakai itu bukan Bella.
Bukan bajunya Bella, Mama tahu itu, Iko.
Awalnya juga Iko gak yakin, Ma.
Aku nggak percaya, tapi.
Lihat bekas luka yang di betisnya, Ma.
Iko nggak bisa kenalin dari pakaian Bella.
Karena pakaiannya udah hancur banget.
Itu yang ngebuat Iko yakin.
Kenapa kamu begitu yakin?
Waktu kecil, Pa.
Waktu Iko sama Bella kecil,
Iko ngajarin Bella naik sepeda.
Waktu itu Bella terjatuh, Ma, dan betisnya luka.
Iku inget banget kalau.
Kalau ada bekas luka di betisnya dan itu yang sangat membuat Iko yakin.
Dia adalah jasadnya Bella.
Itu bukan Bella.
Itu bukan Bella.
Itu bukan Bella.
Kenapa kamu malah kasih Syifa sama mereka? Hah?
Ma, dari tadi Syifa gak berhenti nangis, Ma.
Berisik banget ini, aduh.
Gak diem lagi nih anak.
Suaranya tuh bising.
Kenapa sih, Ma?
Suruh nih anak diem ya.
Mama pusing denger suaranya.
Kalau enggak, Mama sumpel mulutnya.
Suruh diam tuh.
Loh, aku mana bisa ngurusin anak kecil?
Lagian kan Mama lebih berpengalaman daripada aku.
Atau Cindy aja.
Dia kan seorang ibu.
Pasti kamu lebih bisa kan ngurusin Syifa daripada aku.
Sekarang sama papa kamu kenapa nak?
kamu kenapa nak
Kenapa?
dia aja nangis
Posisi boleh srikiting.
Tapi tetap korannya koran bisnis.
Bu, ibu kalau mau masuk harus laporan dulu sama saya. Nggak bisa main asal.
Selonong boy begitu. Hargai saya sebagai serikiti. Mau ke mana, Bu? Minggir kalian! Saya itu cuma
Mau ketemu sama majikan kalian. Iya, laporan dulu. Ayo kita ke pos dulu. Enggak, saya itu mau ngambil cucu saya dari sini. Dia
Kamu jangan ketemu sama ibu saya. Itu perempuan gila. Kasihan Siva. Nanti yang ada Siva ketularan.
Jangan, jangan. Ma, mau bagaimanapun juga, Bu Saira itu adalah neneknya Syifa.
Jadi dia berhak ketemu dengan Syifa.
Iya, dilepasin, Mas.
Apa-apaan sih kalian? Lepasin Bu Saira.
Bang Parmin sama Bilina kembali ke posnya masing-masing. Ayo kerja.
Mama harus menghentikan Afif. Jangan sampai Afif ketemu dengan Tante Syaira.
Kalau sampai Tante Syaira ngambil Syifa gimana, Ma? Pasti.
Semua harta Papa akan diambil juga sama wanita gila itu.
Bu, Syifa baik-baik aja.
Ibu tenang aja ya.
Bella sekarang sudah meninggal.
Sekarang kamu mengambil Siva.
Saya nggak mau kalau kamu itu mengambil Ziva.
pihak rumah sakit

ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
Itu adalah.
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah
ini sudah berubah